MUI menyesalkan kenapa disertasi itu diloloskan begitu saja. Ya, pada malam hari ini kita akan bicara mengenai topik yang cukup sensitif, tapi memang ini menjadi isu publik.
Teman saya dari UPN Veteran Jakarta. Terima kasih teman-teman sudah datang karena ini isu yang penting lah dan sensitif untuk kita semua ya. Kita bicara mengenai isu yang belakangan menjadi isu hangat di ruang publik.
Belakangan ini ruang publik kembali diriuhkan dengan kontroversi yang berhubungan dengan seks.
Adalah Abdul Aziz, seorang pengajar di IAIN Surakarta.
Ia mengajukan disertasi berjudul.
Konsep Milk Al Yamin Muhammad Syahrul.
Sebagai keabsahan hubungan seksual non marital.
Seperti diberitakan detik.com.
Abdul adalah mahasiswa program doktoral interdisciplinary.
Sarjana UIN Sunan Kalijaga Yogyakarta.
Ia menulis disertasi dengan mengkaji pemikiran Muhammad Syahrur.
Cendekiawan asal Suriah.
Namun disertasinya tersebut ternyata menimbulkan kontroversi.
Karena dianggap menghalalkan hubungan seksual di luar pernikahan.
Atas misinterpretasi dan kontroversi yang terjadi di ruang publik.
Akhirnya Abdul meminta maaf secara terbuka.
Konsep Milk Al Yamin secara harafiah.
Berarti kepemilikan tangan kanan atau kepemilikan penuh.
Para ahli fikih masa lalu.
Mengartikan bahwa milk al-yamin sebagai wewenang pemilik.
Atas jariah atau budak perempuan untuk mengawininya.
Namun Syahrul punya penafsiran berbeda mengenai konsep ini.
Menurut Syahrur, bukan hanya budak yang boleh dikawini.
Tapi juga mereka yang diikat dengan kontrak hubungan seksual.
Pandangan Syahrul itulah yang kemudian dikaji oleh Abdul Aziz.
Majelis Ulama Indonesia kemudian mengambil.
Sikap tegas terkait konsep seks halal di luar nikah.
MUI menolak konsep tersebut karena dinilai menyimpang.
Menurut Dewan Pimpinan MUI Pusat, penelitian Abdul Aziz.
Terhadap konsep Milk Al Yamin Muhammad Syahrur.
Yang membolehkan hubungan seksual di luar pernikahan saat ini.
Bertentangan dengan Al-Quran dan As-Sunnah.
Serta kesepakatan ulama.
Masih menurut MUI, karya akademik Aziz ini.
Dianggap masuk dalam kategori pemikiran yang menyimpang.
Dan harus ditolak karena dapat menimbulkan kerusakan moral.
Dan akhlak umat serta bangsa.
MUI menilai konsep seks halal di luar nikah.
Tak sesuai untuk diterapkan di Indonesia.
Karena mengarah pada praktek seks bebas.
Tidak hanya kontroversi.
Namun akibat karya akademiknya.
Abdul Aziz dan keluarganya mengaku mendapat teror.
Abdul bercerita bahwa teror itu diterima dirinya.
Dan keluarga di media sosial.
Ada pihak yang membuat meme foto dirinya.
Dengan tambahan tulisan Duta Mesum.
Bahkan ada yang sampai menyebut dirinya.
Murtad dari Islam.
Menurutnya komentar-komentar miring tersebut.
Sudah di luar konteks dan berlebihan.
Sebab yang dia susun adalah produk akademik.
Yang berdasarkan kajian mendalam.
Namun Abdul Aziz tak tinggal diam.
Dia berencana melaporkan para peneror kepada polisi.
Menimbulkan banyak pro dan kontra di masyarakat.
Bagaimana ia menjawab?
Berbagai keriuhan publik belakangan ini.
Saat ini kita sudah tersambung dengan akademisi.
IAIN Surakarta Abdul Aziz.
Langsung dari Solo, Jawa Tengah.
Selamat malam Pak Aziz.
Pak Aziz, ini pertanyaan banyak orang.
Bagaimana Anda merespon atau menanggapi
Kontroversi belakangan ini, Pak.
Terkait karya akademik Anda.
Karena itu menyangkut.
Kepentingan semua orang ya.
Wajar responnya atau wajar diskursus publiknya, Pak?
Atau wajar karya akademik Anda misalnya?
Ya, wajar dari temanya didiskusikan.
Saya kira hal yang wajar.
Karena ini menyangkut.
Orang banyak ya.
Peduli terhadap tema ini.
Jadi ini sebenarnya bentuk.
Respon ini adalah bentuk.
Kepedulian masyarakat publik gitu Pak ya terhadap.
Apa namanya, diskursus yang.
Kemudian Anda hasilkan lewat karya akademik.
Tapi kalau dunia akademik sendiri.
Melihat hasil karya Anda ini bagaimana, Pak?
Khususnya dunia akademik ya.
Mereka menanggapinya dengan.
Positif sebagai karya akademik.
Dengan segala plus minusnya ya.
Positif Pak ya.
Apakah ada kajian kajian lanjutan gitu Pak?
Misalnya Pak, diskursus lanjutan.
Setelah Anda sidang disertasi.
Beberapa waktu yang lalu, Pak?
Ya, yang pasti kita melanjutkan.
Ada beberapa catatan.
Masukan dari para.
Penguji, dari promotor.
Kita akan terus.
Merevisi dan menyempurnakan.
Dan keberatan para penguji. Ya.
Oke, berarti akomoda apa?
Keberatan-keberatan dari para penguji.
Nanti kemudian akan diakomodasi oleh Pak Aziz.
Dalam revisi yang tengah dikerjakan gitu Pak Aziz ya.
Ya, kalau mengenai.
Penerimaan Pak, bagaimana Anda menilai
Terhadap sebuah karya akademik.
Kemudian menjadi apa?
Disosialisasikan di masyarakat.
Bagaimana Anda menilai?
Sebuah karya akademik.
Kemudian bisa diterima.
Dan didiskusikan di masyarakat.
Perspektif Anda seperti apa, Pak Aziz?
Ya, saya kira melihat respon masyarakat kemarin.
Resistennya cukup tinggi.
Hanya saja disayangkan.
Mereka itu belum membaca.
Banyak respon yang negatif. Ya.
Padahal ini kan masih proses.
Masih apa namanya?
Revisi dan lain sebagainya.
Apa yang membuat publik
Dalam perspektif Anda salah tangkap, Pak.
Terhadap karya akademik Anda gitu Pak Aziz.
Kalau boleh tahu.
Ya, mungkin mereka.
Kaget ya atau.
Hal-hal yang sudah.
Sudah menjadi doktrin.
Mau dirubah dan sebagainya.
Padahal itu hanya sebuah.
Mengkaji, semua boleh.
Termasuk boleh setuju ya.
Nah, tetapi kan.
Khawatir lebih jauh.
Dengan serta-merta kemudian.
Bukan apa, hanya sebuah karya.
Akademis yang boleh dikaji bersama.
Dengan segala plus minusnya.
Anda juga tidak.
Bisa menafikan misalnya Pak.
Ada orang yang kemudian mengamini.
Atau percaya dengan apa yang
Kemudian menjadi kesimpulan akademik Anda.
Pak Aziz ya, nanti ke depannya gitu.
Pribadi masing-masing ya.
Setiap orang membaca kemudian.
Ya, kembali ke.
Kita kan juga.
Tidak bisa menjangkau mereka.
Kemudian mencuat, terblow up.
Dan menjadi perbincangan publik ini.
Gimana sih Pak runutan-runutan?
Kisahnya Pak, mungkin publik ingin tahu.
Gitu Pak, kronologinya.
Itu kronologi seperti.
Dari penelitian mulai dari.
Lalu dilanjutkan ujian pendahuluan.
Adalah ujian terbuka.
Nah, tampaknya yang
Untuk publis karena.
Namanya saja ujian terbuka.
Nah, dari itulah mungkin kan.
Akhirnya judul ini.
Menjadi terbaca oleh publik kan.
Kemudian jadi kontroversi.
Dan di perbincangan tadi Pak ya.
Selama proses runutan proses akademik.
Yang Anda alami, Anda lewati.
Sampai pada sidang terbuka itu, Pak.
Ada ini nggak Pak, mungkin penentangan-penentangan.
Atau ada kritik kritik?
Misalnya dari sesama rekan rekan akademik.
Atau penguji Anda?
Atau dosen dosen Anda mungkin, Pak.
Sepanjang perjalanan penelitian saya kira.
Para promotor, penguji.
Banyak sekali halaman.
Tapi kemudian banyak juga yang bertanya.
Apa sih yang melatar belakangi?
Pak Aziz ini kemudian mengangkat tema.
Yang cukup menarik ini, Pak.
Sampai dikriminalisasi gitu.
Nah, di situlah saya tertarik.
Apa yang menyebabkan, kemudian.
Membuat hal itu.
Nah, di situlah kita mulai.
Jadi karena keresahan tadi Pak ya.
Ini pertanyaan lanjutan dari itu, Pak.
Fenomena fenomena apa saja yang Pak
Temukan selama ini yang kemudian.
Apa namanya, naluri intelektual Anda.
Dan mungkin hati Anda untuk.
Mengangkat ini, Pak?
Keresahan-keresahan apa, Pak?
Mungkin bisa kita diskusikan, Pak.
Ya, fenomena yang terjadi.
Tentang kriminalisasi itu contohnya misalnya.
Perajaman ya di.
Dianggap atau dituduh.
Belum lagi sejumlah.
Penggerbekan dan lain sebagainya.
Yang sering terjadi.
Biasanya itu dilakukan.
Biasanya dilakukan oleh aparat.
Negara atau lebih banyak oleh
Masyarakat sipil, Pak, yang kemudian.
Sampai Anda resahkan tadi, Pak.
Enggak mesti ya, kadang-kadang.
Yang sering terjadi kan misalnya apa?
Satpol dan sebagainya itu kan.
Kemudian juga masyarakat.
Sendiri biasanya main hakim.
Itu main hakim sendiri.
Pak, kalau ya, silakan Pak. Ya. Ya.
Apa goalnya Pak? Jika Bapak tadi
Resah kemudian membuat akhirnya.
Penelitian akademik untuk masalah-masalah.
Atau keresahan ini.
Apa kira-kira mungkin goal atau tujuan?
Yang kira kira ingin Bapak.
Sumbangsikan gitu Pak untuk.
Untuk dunia akademik kita, untuk di
untuk diskursus pemerintah untuk diskursus pemerintah

Ya, lazimnya sebuah penelitian kan ada.
Supaya ada nilai aksiologisnya ya.
Waktu itu kan kita mengusulkan.
Supaya paling tidak ini bermanfaat untuk.
Pembaruan hukum ya.
Baik pidana maupun perdata gitu.
Sekedar rekomendasi atau saran.
Sebagaimana lazimnya sebuah penelitian.
Baik, Pak, ada hal yang mungkin lebih prinsipil lagi.
Bagaimana pandangan Pak Aziz terhadap
Perilaku masyarakat sendiri dalam.
Memperlakukan pelaku ataupun perilaku.
Seks di luar nikah misalnya Pak, selama ini.
Tadi Bapak sudah menyitir sedikit beberapa.
Keresahan-keresahan. Sebenarnya bagaimana sih Anda melihat?
Perilaku masyarakat dalam melihat hal hal tadi, Pak?
Ya, saya kira sesuai dengan kepedulian mereka ya.
Ada yang berlebihan.
Terhadap perilaku-perilaku seperti ini.
Sehingga akhirnya muncul main hakim sendiri.
Ada yang norma-normanya sudah longgar. Ya.
Saya kira variatif lah sesuai dengan.
Tingkat kepedulian mereka terhadap persoalan ini.
Sepanjang yang saya ketahui.
Pak Aziz, yang ini kan kemudian ramai diperbincangkan publik.
Kontroversi terjadi di mana mana.
Pak Aziz dan keluarga mungkin pernah mendapatkan.
Selama belakangan ini.
Mendapatkan ancaman mungkin Pak atau tekanan?
Pernah nggak, Pak, selama masa kontroversi?
Bagaimana Pak ceritanya Pak?
Iya, setelah ini publis.
Apalagi sampai viral itu.
Kita mendapat ancaman berbagai macam bentuk itu.
Seperti apa tuh Pak Aziz?
Ancaman seperti apa, dari siapa?
Misalnya orasi-orasi yang menyudutkan.
Bahkan memurtadkan ya.
Kemudian meme-meme yang tidak patut.
Untuk saya, keluarga, di media sosial.
Bagaimana Anda merespon itu, Pak?
Merespon tekanan itu, ancaman itu?
Anda keluarga juga ini kan tidak hanya ke Pak Aziz.
Tapi ke keluarga Bapak juga gitu Pak. Gimana Pak?
Ya tentu saya pertama ke dalam harus sabar ya.
Yang kedua ya.
Menyampaikan keluhan seperti ini.
Seperti lewat media juga ya.
Tapi nanti kalau sudah tidak bisa ditolerir ya.
Kita tentu akan melaporkan kepada pihak yang berwenang.
Sampai sekarang belum melaporkan kepada pihak kepolisian ya Pak ya?
Semoga tanpa laporan saya kira sudah berkurang begitu harapan saya.
Apakah sudah diketahui Pak siapa siapa saja?
Mungkin pihak-pihak mana yang melakukan ancaman atau tekanan kepada Bapak?
Atau Bapak memang kayaknya udah nggak usah direken gitu misalnya?
Tidak tahu dari mana.
Kadang-kadang telepon gelap.
Kemudian kirim WA gelap.
Ya siapa kita nggak tahu.
Di FB juga backgroundnya siapa nggak tahu.
Sejauh ini punya dampak nggak Pak ke Pak Aziz dan keluarga gitu?
Misalnya dengan tekanan atau ancaman yang datang gitu karena kontroversi ini, Pak.
Secara psikologis sangat mengganggu ya, terutama untuk keluarga.
Sangat mengganggu Pak ya.
Dukungan seperti apa yang Pak Aziz dan keluarga harapkan, Pak?
Dari publik, dari dunia akademik, atau mungkin dari otoritas yang terkait gitu Pak.
Terkait dengan kontroversi ini.
Ya, saya kira.
Semua pihak harus menyadari bahwa ini kan sebuah karya akademik.
Yang sesungguhnya perlu dijamin kebebasannya.
Siapa pun tidak boleh.
Ini kan kita dilindungi oleh undang-undang.
Sebuah karya akademik itu dilindungi oleh undang-undang.
Tidak bisa diintervensi apalagi sampai diancam. Ya.
Bahwa setuju atau tidak setuju itu juga hak mereka masing-masing.
Akan tetapi tidak boleh mengintervensi apalagi sampai jauh keluar dari konteks.
Pak Aziz, ada tanggapan terkait dengan respon MUI Pusat, Pak, yang cukup keras?
Menyikapi hasil karya akademik Anda?
Ya, saya kira saya anggap sebagai saran dan kritik untuk karya saya ini.
Jadi bagaimanapun sebuah karya kan nanti akan berdialektika dengan masyarakat. Ya.
Kita juga bertanggung jawab secara moral.
Walaupun itu dilindungi oleh undang-undang.
Saya secara pribadi juga bertanggung jawab secara moral.
Sehingga jika ada respon, terutama yang konstruktif, baik itu keberatan.
Maupun dukungan dan lain sebagainya, ya saya respon dengan positif.
Pak Aziz, yang terakhir saat ini tengah terjadi kontroversi, Pak, terkait dengan
Rancangan undang-undang KUHP.
Ini terutama salah satu poinnya adalah tentang pasal perzinahan ini Pak Aziz.
Anda punya perspektif mungkin atau masukan tentang hal ini, Pak Aziz?
Eh,
Masyarakat Indonesia ini kan beragam.
Saya berharap diakomodasi, diakomodir semualah. Ya.
Kalau dipidanakan itu sumbernya dari mana?
Kalau misalnya bersumber dari hukum Islam, ya hukum Islam sendiri kan apa namanya?
Banyak tafsir, banyak versi begitu.
Sehingga maksud saya dihargai keanekaragaman pendapat itu.
Apalagi ini sangat menyangkut hak asasi, ya, privasi seseorang.
Terima kasih Pak Aziz atas klarifikasi, informasi dan juga perbincangan kita pada malam.
Terima kasih sekali lagi Pak Abdul Aziz atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Itu tadi wawancara saya dengan akademisi IAIN Surakarta, Abdul Aziz.